Biarkan saja dia mendengar. Sebentar lagi juga dia mati.
Sebelum kita mengambil tongkat saktimu.
Aku mempunyai sebuah rencana.
Anang, aku takut.
Jadi yuk kita ngumpet aja.
Kau.
Oh, saya tidak kuat lagi menahan ngantukku.
Lihatlah, mereka adalah prajurit-prajuritku. Dan saat ini mereka sudah sangat terlatih.
Pajajaran akan menjadi milikku.
Dasar kau pengkhianat.
Berkhianat kepada raja yang jahat bukanlah sebuah pengkhianatan.
Aku tidak ingin dia mendengarnya.

Sebelum kita mengambil tongkat saktimu.
Sehingga tidak ada lagi rakyat.
Dan setelah itu.
Aku akan datang sebagai pahlawan.
Aku harus mengubah penampilanku lebih dulu.
Aku suka rencanamu.
Aku suka sekali.
Kau memang hebat, kau pintar.
Kalian berdua sebentar lagi akan mati.
Sebelum kami mati.
Kau yang akan mati lebih dulu.
siapa orang ini
Dia bukan prajurit biasa.
Biar aku yang melawan.
Kamu melawan prajurit.
Kamu pemimpin mereka.
Sebelum aku menghabisimu.
Aku bukan siapa-siapa.
Ilmu tenaga dalammu.
Jangan ribut, nanti ketahuan.
Ya, dia malah ngorok.
Paman Jin, bangun.
Paman Jin bangun.
Bantuin Raden Kian Santang.
Percuma kalau dibangunin.
Orang udah ngorok seperti itu.
Kalau kalian sudah berani.
Memasuki kawasan ini.
Anak ratu dari para siluman ular itu.
Kita buktikan ucapan Nyisana.